Matiin lagi teleponnya sama dia.
Hancur perusahaanku kalau kayak gini.
Saya cuma lagi mau jalan aja sih, Pak.
Gak mungkin kalau Bu Nawang mau jalan-jalan aja.
Saya tahu Bu Nawang seperti apa karakternya.
Bu Nawang sangat berdedikasi sama kerjaannya.
Tanggung jawabnya besar.
Saya tahu itu.
Gak mungkin Bu Nawang cuma jalan-jalan aja keluar kantor.
Saya akan cari tempat.
Bu Nawang sepertinya.
Lagi ada banyak masalah ya?
Kita cari tempat ya.
Bu Nawang bisa mencurahkan hati Bu Nawang.
Kenapa lo? Senyum-senyum kayak gitu.
Kok gitu sih?
Kan sesuai janji gue.
Kalau lo pegangan, kita sampai sini tepat waktu, ya kan?
Tapi lo tuh ngebut.
Gue kan jantungan.
Besok-besok gue gak mau lagi diboncengin sama lo.
Lo ini kenapa sih usus goreng?
Selalu aja komplain.
Kayaknya semua yang gue lakuin tuh salah deh.
Lo tuh harusnya berterima kasih sama gue.
Karena berkat gue.
Kita kan sampai sini udah.
Akhirnya kalian datang juga.
Kalau gitu langsung ke depan ya.
Yang satu sakit.
Yang satu istrinya lahiran.
Ya, buruan ke depan.
Saya siap melayani semua customer yang ada di sini.
Yaudah kalau gitu langsung ke depan.
Putri, Pangeran.
Usus goreng.
Usus goreng tunggu.
Udah ikut sama gue.
Ya ngapain? Jangan cari masalah deh.
Gue tuh lagi lapar.
Nggak akan ketahuan, usus goreng.
Justru karena lo lagi lapar.
Permisi, Pak Alex.
Ada apa lagi sih, Lin?
Barusan saya dapat surat ini dari pihak bank.
Yang mau menyita kantor ini, Pak.
Pak Raymond benar-benar keterlaluan kali ini.
Aku harus cari cara untuk menghentikan semua ini.
Kamu boleh keluar.
Saya permisi, Pak.
Aku jadi inget Mel.
Perasaanku sekarang juga lagi gak karuan gara-gara Mel.
Kok teleponnya nggak diangkat, Pak?
Saya lagi tidak ingin bicara sama Pak Alex, Bu.
Bohong yang sangat keterlaluan, Bu Nawang.
Bahkan ini yang terparah bagi saya.
Karena saya jadi ikutan sakit hati, Bu.
Pak Alex kenapa sih nelfon-nelfon terus ah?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
Mendingan diangkat deh.
Bu Nawang gak usah khawatir.
Saya angkat telepon dulu ya, Beb.
Bu Nawang, bentar ya.
Maaf saya mengganggu waktunya Pak Remon.
Saya mohon pengertian Pak Remon.
Untuk jangan ambil aset saya, Pak.
Saya tidak mengambil asetnya Pak Alex.
Tidak pernah saya mengambil.
Tapi gedung kantor saya ini sudah akan disita sama bank, Pak.
Silahkan menyampaikan keluhan ini ke bank.
Jangan ke saya, Pak Alex.
Tapi saya tahu.
Ini kan semua karena awalnya Pak Remon kecewa sama saya.
soal masalah saya
Masalah pangeran.
Saya sudah berusaha.
Bagaimana untuk menebus kesalahan saya itu.
Tapi Pak Remon kan gak mau dengar alasan saya.
Saya tidak butuh alasan, Pak Alex.
Yang saya butuhkan adalah.
Kembali ke Mel.
Kalau itu semua terjadi.
Semuanya akan kembali dengan normal.
mati dia lagi
Telepon sama dia.
Dari tadi kayak gelisah gitu.
Liatin jam lagi.
Siapa juga yang gelisah?
Gue gak gelisah kok.
Lo sangat terlihat gelisah. Kenapa sih? Gue bingung deh.
Gue harus cepet-cepet selesaiin kerjaan gue yang ada di sini.
Harus cepet-cepet? Ya gue ada kerjaan lain.
Kerjaan lain. Emangnya lo gak capek ya kerja di sini?
Mulai mau memancing darah tinggi gue.
Tuh kan lo ini kenapa sih usus goreng?
Kebanyakan makan kambing ya?
Ya gue kan bercanda, usus goreng.
Gak usah baper deh.
Lagian ya, kalau lo aja bisa kerja double job.
Di sini sama di kantin.
Pertama, gue harus keluar dari rumah itu pagi-pagi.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
Makanya gue kerja juga di kantin.
Nah, yang kedua, gue pengen banget balik kuliah lagi.
Supaya gue bisa bayar uang kuliah sendiri di kampus Bunga Bangsa.
Kasian si usus goreng.
Dia kan harus kerja keras kayak gini karena gue.
Nanti pangeran curiga lagi gue bisa dengar suara hatinya.
Gue itu apa, usus goreng?
Lo tuh selalu kayak gitu deh.
Ngomong sedikit tau-tau diem.
Gue itu.
Harus menyelesaikan tugas gue sebagai pelayan yang benar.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
Gue itu harus cari makan.